Tia, kamu suka.

Eh, si cantik udah pada datang. Selamat siang, Tante.
Oh ya Tante, kenalin ini Nana, temen Tia dari Bandung.
Aku Nana, Tante.
Sudah tidak menerima murid baru lagi tuh.
Ya udah, kalau gitu saya mohon pamit ya, Tante.
Saya itu paling tidak suka ya.
Kalau punya murid yang mau belajar melukis tapi tidak sungguh-sungguh.
Baru digituin aja udah ngambek.
Sebelumnya kamu udah pernah belajar melukis belum?
saya pengen lihat hasil lukisan tadi
Nana. Ini kamu.
Malah nggak diangkat, dimatiin lagi.
Mama itu bingung deh, Pa.
Mama itu kan barusan.
Telepon si Nana.
Pertama malah di reject.
Malah dimatiin, Pa.
Mungkin dia langsung kursus, Ma.
Ini kan hari pertama dia kursus.
makanya waktu kan dia oddly kekatuh sama semua anak anak jedemu

Gak enak sama gurunya.
Tapi kenapa mesti nggak enak sih, Pa?
Diangkat sebentar kan bisa.
Atau SMS kek ngasih tahu Mama.
Ini benar-benar nggak seperti biasanya, Pak. Aneh.
Perasaan Mama tuh jadi gak enak, Pa.
Takut kalau Nana itu kenapa-kenapa.
Ma, jangan berpikir enggak-enggak.
Pak, ini tuh bukan masalah pikiran.
Tapi ini masalah perasaan.
Perasaan seorang mama, seorang ibu itu sangat kuat, Pak.
Mama, yakin deh.
Kamu saya terima jadi murid saya.
Terima kasih, Tante.
Sekarang coba kamu buat seperti yang digambar sama Rida.
Duh, si Nana oon banget sih.
Mau aja dia masuk ke kandang macan.
Sekarang pasti Tante Yasmin akan ngelakuin hal yang sama seperti yang dia lakuin sama Lala.
Tapi dari mana Lala tahu kalau Tante Yasmin itu jahat dan udah ngilangin Lala?
Apalagi Tante Yasmin pura.
Pura cemas gitu sama keselamatannya Lala.
Harusnya anak-anak itu curiga kan sama sikapnya Tante Yasmin yang aneh itu.
Masa dia cuma pilih-pilih murid yang cantik sih?
Itu mah biasa.
Aku juga sebagai perempuan seneng kok berteman sama orang yang cantik.
Narsis bener sih lo.
Kalian jangan pada sok tau dulu deh.
Kan ceritanya belum selesai.
Gimana kalian bisa tahu kalau Tante Yasmin?
Buat hal yang sama.
Memangnya kalian tahu apa yang berbuat pada Lala?
Kalau kalian memang tahu, beritahu aku.
Jadi aku bisa sudahi cerita aku.
Dan kalian kan memang sudah tahu.
Ya udah deh, mulai sekarang kita diam ya.
Tapi lanjutin ya ceritanya.
Lanjutin dong ceritanya.
Jangan pergi dong.
Siapa yang mau pergi?
Orang aku mau pipis.
Lala diapain ya sama Tante Yasmin?
Dibunuh apa dia apa ya?
Kalau dibunuh, untungnya untuk apa buat Tante Yasmin?
Terus Lala ke mana dibuat Tante Yasmin?
Makanya kalau kamu mau tahu, tungguin Milka. Oke.
Aku lanjutin lagi ya ceritanya. Untuk membuat lukisan wajah agar kelihatan benar.
Kalian harus berani jujur terhadap diri kalian sendiri.
Terhadap hati kalian sendiri.
Sekarang kalian boleh istirahat.
sekarang kalian boleh istirahat

Aku gak boleh tua.
Maaf Tante, ada yang nyariin.
Papanya Lala, Tante.
Kamu duluan ke sana.
Apa kalian tahu di hari menghilangnya Lala?
Dia itu ke mana ya?
Waktu itu sih Om, kita sama-sama pulang dari sini Om.
Iya, tapi kita bisa di jalan.
Katanya sih Lala mau pulang duluan.
Tapi kenyataannya, sampai sekarang dia belum nyampe ke rumah.
Apa dia ada bilang sama kalian kalau dia tuh mau ke mana?
Atau apalah.
Enggak sih, Om.
Kalau saya tahu, saya pasti sudah memberitahukan Bapak dari kemarin.
Saya juga sangat sedih dengan menghilangnya Lala.
Karena jujur, saya sudah menganggap Lala itu seperti anak saya sendiri.
Maaf telah mengganggu waktu Anda.
Saya pasti menghubungi Bapak.
Maaf Tante, pelajaran kita hari ini udah selesai kan?
Sekarang kita mau izin untuk ngambil tas kita di ruang lukis.
Masalah Lala ini semakin mengganggu waktuku.
Mungkin aku harus cepatnya menyelesaikan pekerjaanku yang belum tuntas.
Sepertinya harus dipercepat.
Jangan lupa besok kalian nggak boleh telat ya.
nah aku lapar nih
kita cari makan yuk
Gak apa-apa, Tante.
Apalagi setelah tante ngedengerin.
Kalau Lala hilang.
Cuman tadi kan lagi banyak teman kamu, gak enak.
Kamu mau gak nemenin Tante?
Tante mau buat lukisan baru.
Kalau gitu sekarang kamu tunggu dulu.
Tante buatin kamu minum.
Kok tumben-tumbenan ya Tante Yasmin?
Naruh cerminnya sembarangan.
Apa anehnya sih ini cermin?
Gak tahu nih, Tante.
Kamu mainin cermin kesayangan tante kan?
Bentar ya, aku mau ngambil dompet dulu.
Eh, nggak usah.
biar aku aja yang bayar
Udah gak apa-apa, aku aja.
Berarti aku boleh nambah dong.
Yah, kok bisa lupa ngasih uangnya?
Ya?
Tia, panti asuhan.
ini sedang kelapau
Nanti aja tunggu ada Tante Yasmin.
Kamu itu harusnya kalau masuk rumah orang.
Ketok pintu dulu kek.
Beri salam dulu.
Pada apa gitu.
Dari tadi tuh kita berdua udah teriak-teriak.
Tapi gak ada sautan dari tante.
Terus sekarang kalian ke sini mau ngapain?
Aku mau bayar uang les lukis.
Gak perlu hari ini juga kali.
Kan masih bisa besok.
Tante juga gak minta sekarang kan?
Gak apa-apa, Tante.
Ya udah, kalau gitu kita permisi ya, Tante.
Sepertinya aku harus tuntaskan ritual hari ini.
Kalian kan udah capek tuh.
Nggak mau minum dulu?
Gak apa-apa, Tante.
Udah kesorean juga kan?
Aku boleh izin ke kamar kecil nggak?
Kamu bisa pakai yang di belakang.
Bentar ya.
Duduk dulu ya.
Kamu suka orange juice nggak?